Akan merayakan Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah tahun ini di Jakarta.
Lebaran 2024 merupakan perayaan Idul Fitri terakhirnya menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Usai meninjau Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat, Presiden menyebut tahun ini akan berlebaran di Jakarta.
Meski demikian, Presiden menambahkan belum ada rencana silaturahmi dengan tokoh-tokoh tertentu.
Presiden Joko Widodo dijadwalkan mengikuti sholat Id di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Terkelola dengan baik, sampai di atas kereta juga saya lihat juga rapi, baik, tidak ada yang berdesak-desakan, semuanya baik.
Lebaran di mana, Pak, tahun ini, Pak?
Sholat Istiqlal bareng sama Di Jakarta.
Siapa, Pak? Sudah ada rencana silaturahmi sama beberapa tokoh nggak? Akan.